Tenang saja, Bu. Tenang.
Dia mau pergi sampai di pelosok ujung dunia mana pun.
Akan saya kejar, Bu.
Ibu tinggal terima beres saja.
Beri saya waktu beberapa hari, Bu.
Saya sudah tidak mau menunggu lama-lama lagi.
Kalau kamu nggak becus, saya bisa cari detektif lain.
Sabar dulu.
Kak, Mama baru dengar kabar. Suami Mama meninggal, nak.
Oh, jadi waktu itu dia benar-benar sakit, mah?
Padahal katanya sebelum dia meninggal,
Sebelum dia meninggal.
Ya, Nia ingin banget ketemu sama
Raka sejahat-jahatnya suami Mama.
Walau bagaimanapun dia itu tetap suami Mama.
Mama harus temuin dia.
Saya mau nemuin suami saya untuk terakhir kalinya, Bu.
Kalau itu maunya mama ya udah.
Jengukin aja, mah.
Oke, aku tahu suaminya mama.
Nenek juga.
bila kamu menangis
Sekali nggak boleh.
tadas typing problem or not peralatan tersebut
Tolong bantuin aku.
Nek.
terobatin aku ya
Nenek jangan marah-marah dong, Nek.
Nggak kan, nggak kan.
Ya tapi nanti kalau nenek marah-marah terus giginya malah ompong.
Nyenengin hati orang.
Sa, duduk, Sa.
Papa mau bicara sama kamu.
Setelah Papa pikir dengan matang.
Dan Papa pertimbangkan secara serius.
Papa memutuskan untuk menerima kerjasama dengan Pak Sugi.
Pak Sugi yang itu, Pak.

Sugih yang anaknya Yudi teman dekat kamu itu loh. Ah.
Kenapa sama dia, Pak?
Emang harus sama dia, Bapak?
Nggak juga harus.
Prospek dari kerjasama Papa dengan Pak Sugi ini.
Dan Papa yakin bahwa orangnya sangat bisa dipercaya.
Dan yang penting.
Pak Sugi ini punya target yang besar.
Kayaknya orangnya komitmen lagi ya.
Ya terserah lah kalau papa maunya gitu sih.
Dengar dulu, Papa belum selesai ngomong.
Kamu tuh kebiasaan deh.
Atas kerjasama Papa dengan Pak Sugih ini.
Maka Papa berpikir lagi.
Akan lebih baik.
Dan lebih afdol lagi kerjasama ini.
Orang anak sendiri kok.
Kerjasama ini akan lebih baik lagi.
Apabila Papa mengadakan.
Ikatan yang tidak tertulis.
Papa akan menjodohkan kamu dengan
Kok panik gitu sih kamu?
Aduh, Pak, nggak ada yang lain.
Kenapa harus Judit juga sih, Pak?
aku mendingan sama yang lain lah pak
Masa sama Judit sih, Pak?
Emang kenapa, Yudi?
Kulit itu, Ma.
Itu bukan tipe aku, Ma.
Jauh dari tipe aku itu mah.
Itu.
Hi, hi, hi, hi.
Bukan, bukan itu.
Emang dia kurang apa?
Sih? Hah?
Mama pikir dia itu perempuan yang menarik, cantik, sopan, Status sosialnya sama-sama kita. Sangat.
Jadi Mama pikir cocok kok buat kamu.
Jangan, pokoknya jangan.
Kamu jangan ngomong haram-haram.
Lalu siapa kalau bukan Judit?
Mama tahu kok.
Kamu ini baru patah hati.
Kelihatan dari tingkah laku kamu, tindak tanduk kamu.
Jadi Mama pikir Mama nggak bisa biarin kalau kamu begini terus.
Pak, aku nih sebenarnya udah ada yang baru.
Yang baru siapa coba?
Ya ada, tapi belum sempat dibawa.
Mama sama papa ini harus melakukan fit and proper test dulu seperti apa perempuan yang kamu suka itu.
Jadi minggu ini diusahakan kamu bawa perempuan itu ke sini.
ya maksudnya kita harus mengambil perempuan itu ke sini
Wah, Ayah dibawa ke rumah. Aduh.
Bisa perang dunia nih, aduh.
Dari dulu kamu sampai sekarang, kamu selalu bilang bahwa ada, pacar kamu tuh ada.
Papa dan Mama ini perlu bukti bahwa perempuan itu ada di depan mata Mama, jelas.
Tapi mana buktinya coba? Sampai detik ini mana?
Nah, begini aja deh.
Hei, dengar Bapak ya.
Papa kasih waktu kamu satu minggu untuk memperkenalkan orang yang kamu maksud itu, yang kamu bilang pacar kamu yang ada itu.
Kalau tidak datang ke sini, Papa dan Mama tetap akan menjodohkan kamu dengan Yudit.
Udah, jangan ngomong lagi kamu.
Dulu ya, Nek.
Ya, ayah, jangan pulang dulu dong. Nenek masih kangen ya.
Koran, Mbak, koran, Mbak. Koran, Mbak, koran, Mbak.
Cie, balikan lagi nih.
CLBK nih ya.
Siapa yang pacaran lagi?
Malu-malu lagi.
Raka, kamu kok gitu, nanti kalau mereka salah paham gimana?
Ya biarin aja mereka salah paham. Nah, mereka siapa?
Udah deh, ngaku aja.
Tapi nanti kalau mereka pikir kita ini memang pacaran itu gimana?
Aku baru bilang mereka mau pikir apa pun terserah.
Lagian kamu jomblo.
Gak ada yang marah kan?
Aku dibilang pacaran sama kamu.
Aku nggak keberatan sih, sama sekali nggak keberatan.
Cewek aku cantik, lugu, baik.
Eh, oh iya, aku harus ambil tas di rumah sakit. Aku ketinggalan.
Kamu mau ke rumah sakit sekarang? Ya.
Aku juga ini mau apa? Ganti baju kalau pulang kan aku nggak mungkin.
Ya udah, ya udah.